Pasukan TNI telah menyiapkan langkah-langkah antisipasi menghadapi kemungkinan gangguan keamanan menjelang pemilihan kepala daerah serentak 2017.
Termasuk potensi gangguan isu SARA yang berkembang di tengah masyarakat.
Saya menilai bahwa masyarakat Indonesia ini kualitasnya jauh meningkat.
Dan memaknai arti demokrasi pemilu daerah ini adalah pesta demokrasi.
Jadi semuanya gembira. Kemudian yang panas nanti adalah bagaimana kita melihat aja visi dan misinya.
Udah seperti itu kok. Pernah dicontohkan pada saat Pilpres kan? Bangsa ini dibelah dua. Aman saja kok. Ya? Ya?
Menjelang Pilkada DKI Jakarta, Polda Metro Jaya mewaspadai adanya pihak yang berupaya menggagalkan jalan pemilu dengan melakukan provokasi melalui media sosial.
Polda Metro Jaya mengimbau kepada masyarakat.
Agar tidak mudah terprovokasi berita yang disebar melalui jejaring sosial.
Kapolda Metro Jaya, Inspektur Jenderal Polisi M. Iriawan menyatakan akan mengerahkan 1.943 personel pengamanan.
Yang terdiri dari unsur-unsur TNI, Satpol PP, dan organisasi kemasyarakatan untuk mengamankan Pilkada DKI Jakarta.
Keamanan Pilkada DKI Jakarta dinilai sangat penting.
Lantaran bisa menjadi contoh bagi wilayah lainnya, mengingat DKI Jakarta adalah ibu kota negara.
Pihak kepolisian meminta kepada semua lapisan masyarakat agar tidak terprovokasi oleh isu-isu di media sosial yang berpotensi menggagalkan pelaksanaan pilkada.
Sekarang kan eskalasi mulai meningkat, tapi saya alhamdulillah masyarakat.
Kita Jakarta secara khusus tidak terpengaruh.
Di media sosial sudah membakar-bakar emosi.
Kapolda Metro Jaya menyatakan akan menindak tegas siapa pun yang mencoba menggagalkan pelaksanaan Pilkada DKI Jakarta.
Hingga saat ini isu-isu bernuansa sara dan provokasi mulai berseliweran di media sosial.
Meski demikian, Kapolda Metro Jaya yakin masyarakat Jakarta akan bijak menanggapi berbagai isu tersebut.